Oke, sekarang kita akan bicara soal tagar anak Jaksel, which is good.
But you know what, akhir-akhir ini tagar anak Jaksel ini menjadi trending topic di dunia maya.
Terutama di laman Twitter.
Kenapa? Karena hal ini disebabkan bahasa anak Jaksel mencampur bahasa Indonesia dengan bahasa Inggris.
Untuk gurauan atau candaan.
Oke, sebenarnya apa ya fenomena ini di mata orang-orang?
Sah-sah aja sih ya kalau dicampur-campur gitu.
Kalau menurut aku ya itu awalnya kan karena dari satu account gitu kan.
Yang sebelumnya juga emang udah jadi kebiasaan, nggak anak Jaksel doang sih.
Ya, aku juga dulu termasuk kayak gitu. Tapi emang nggak dibahas sebagai anak Jaksel atau gimana.
Iya, menurut aku itu juga masih diperluin kan, karena mau.

Tapi bukan berarti kita kalau misalkan ngomong bahasa Inggris itu kita jadi sok Inggris.
Harus, kalau kata saya harus, karena ini Indonesia, bukan negara luar.
Data dari situs Tweetbinder dalam satu minggu ini saja.
Tercatat total lebih dari 1.200 tweet penggunaan tagar anak Jaksel.
Penggunaan gaya bahasa ini tidak hanya menjangkiti para warganet saja.
Tetapi juga para politisi.
Selain itu, bahasa anak Jaksel juga digunakan pada perbincangan antara Sandiaga Uno.
Dengan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Pada akun Instagram pribadi @sandiuno.
Sandi mengunggah foto dengan Kang Emil dan menulis keterangan foto.
Menggunakan bahasa gaul anak Jakarta Selatan.
Menurut budayawan Ridwan Saidi, paduan bahasa Indonesia dengan bahasa asing.
Sudah terjadi bahkan sebelum zaman kolonialisme.
Salah satu faktornya yaitu perdagangan.
Dan pernikahan antar budaya.
Lambat laun, pemerintah kala itu juga pernah menertibkan warga.
Untuk menggunakan bahasa Indonesia yang baik dan benar.
Dulu bahasa Belanda semua.
Kalau kita bagi kantor-kantor orang-orang itu.
Kemudian Inggris itu masuk zaman Orde Baru.
Karena zaman Orde Lama walaupun dilarang.
Orang campur-campur bahasa Belanda.
Dia bilang gua kagak berasa ngomong kalau kagak pakai Belanda.
Sementara menurut pengamat bahasa Ivan Lanin, fenomena bahasa anak Jaksel ini disebut campur kode dalam kajian linguistik.
Penyebabnya adalah kebiasaan dan pengaruh lingkungan.
Kita beruntung bahwa sebagian besar di antara kita itu triglot.
Triglot artinya orang yang menguasai tiga bahasa.
Kita lahir sebagai saya misalnya orang Minang, kita menguasai bahasa daerah.
Lalu kemudian di sekolah kita mau nggak mau mesti belajar bahasa Indonesia, yang bahasa resmi dan bahasa nasional kita.
Lalu juga kita juga perlu menguasai bahasa asing agar kita bisa memperoleh ilmu pengetahuan dan juga kita bisa berkomunikasi dengan orang dari mancanegara kan.
Nah, ketiga bahasa itu harus diperlakukan dengan adil.
Ivan pun menambahkan akan lebih baik lagi bila bangsa ini dapat mengutamakan bahasa Indonesia.
Melestarikan bahasa daerah, dan tentunya.
Menguasai bahasa asing, which is literally akan menjadi nilai positif.